Kementerian Luar Negeri akan terus berkomunikasi dengan seluruh anggota G20.
Untuk membahas kehadiran pimpinan negaranya.
Soal rencana kehadiran Presiden Rusia Vladimir Putin.
Menlu Retno Marsudi menyebut sejauh ini negara anggota G20 masih merespons baik.
Retno menegaskan sebagai Presiden G20, Indonesia punya kewajiban.
Untuk mengundang seluruh anggota negara, kecuali ada keputusan lain berdasarkan konsensus.
Ia pun mengaku tidak khawatir soal tingkat kehadiran anggota G20 di Bali November nanti.
Pasalnya komunikasi yang dilakukan masih mendapat respons positif.
Meski begitu, ia tetap menekankan situasi dunia yang sangat dinamis.
Retno juga memilih untuk lebih fokus pada acara G20.
Yang diharapkan bisa menghasilkan proyek kerjasama yang nyata dan bermanfaat bagi masyarakat dunia.
Kita terus lakukan komunikasi dan.
Sekali lagi, sebenarnya ini posisi dari awal ya.
Udah dari tahun lalu hal ini ditanyakan.
Kita kan sampaikan sebagai Presiden G20.
Kewajiban kita mengundang semua negara anggota.
Kecuali secara konsensus ada keputusan.